Menanggapi perkembangan konflik dua negara bertetangga ini,
Pemerintah Indonesia menyampaikan pernyataan resminya.
Pertama, prihatin atas eskalasi konflik bersenjata di wilayah Ukraina.
yang sangat membahayakan keselamatan rakyat.
Serta berdampak bagi perdamaian di kawasan.
Kedua, menegaskan agar ditaatinya hukum internasional.
dan Piagam PBB mengenai integritas teritorial wilayah suatu negara.
Serta mengecam setiap tindakan yang nyata-nyata.
Merupakan pelanggaran wilayah teritorial dan kedaulatan suatu negara.
Tiga, menegaskan kembali agar semua pihak.
Tetap mengedepankan perundingan dan diplomasi.
Untuk menghentikan konflik dan mengutamakan penyelesaian damai.
Empat, KBRI telah mengambil langkah-langkah yang diperlukan.
Untuk menyelamatkan WNI di Ukraina.
Sesuai rencana kontingensi yang telah disiapkan.
Serangan militer Rusia terhadap Ukraina.
Tentunya berdampak terhadap warga negara Indonesia yang berada di Ukraina.
Kementerian Luar Negeri Indonesia mencatat saat ini.
Sebanyak 138 orang warga negara Indonesia berada di berbagai kota di Ukraina.